Kita beralih ke informasi berikutnya.
Mahasiswa Universitas Halu Oleo Kendari yang tewas diduga akibat tertembak peluru karet milik polisi.
Menjalani otopsi di Rumah Sakit Abu Nawas Kendari.
Terdapat luka berlubang sedalam dua ibu jari di dada sebelah kanan korban.
Mahasiswi Universitas Haluoleo Kendari bernama Randy.
Yang tewas dalam aksi unjuk rasa di gedung DPRD Sultra pada Kamis.
Menjalani otopsi di Rumah Sakit Abu Nawas, Kendari.
Komandan Korem 143 Haluoleo Kolonel Infanteri Justinus Nono Yulianto menyatakan,
Saat tiba di rumah sakit, korban sudah dalam keadaan meninggal dunia.
Danrem juga membenarkan ada luka berlubang sedalam dua ibu jari di dada sebelah kanan korban.
Ini harus melalui proses otopsi dulu, Mbak.
Itu baru kita pastikan nanti.
apa itu di bagian mana sih apa itu di dada sebelah kiri tadi
Sebelah kiri itu kena apa ya?
Memang tadi ketika dari
Jari kita masuk sedalam ruas jari itu belum ada tanda-tanda kalau ada amunisi di dalam, tidak kelihatan memang.
Belum ada. Jadi kita belum berani memastikan, Mbak. Kita harus otopsi dulu.
Randy, mahasiswa perikanan semester 7 Universitas Haluoleo Kendari,
Tewas usai terlibat bentrokan dengan polisi di gedung DPRD Sultra pada Kamis 26 September.
Korban yang diterjang peluru di bagian dada.
Dibawa oleh teman-temannya ke Rumah Sakit Korem Kendari sekitar pukul 16 waktu Indonesia Tengah.
Mahasiswa asal desa Lakarinta, Kabupaten Muna ini sempat mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Korem Kendari.
Namun, nyawanya tidak bisa diselamatkan.
Sementara, mahasiswa teknik bernama Laode Yusuf Kardawi dirujuk ke Rumah Sakit Bahteramas Kendari.
Akibat luka parah di bagian kepala dan tidak sadarkan diri.
Zainal Ishak, Kendari.